Kita beralih ke informasi selanjutnya.
Seorang pria di Tasikmalaya, Jawa Barat terpaksa dipasung orang tuanya karena sering mengamuk.
Korban mengalami depresi setelah keinginannya bersekolah gagal akibat keterbatasan ekonomi.
Uung, warga Karikil, Mangkubumi, Tasikmalaya, Jawa Barat, terpaksa dipasung orang tuanya.
Pria malang ini kerap mengamuk tanpa alasan hingga merusak perabot dan rumah orang tuanya.
Bahkan lantai kamar yang digunakan untuk mengurungnya sudah bolong dirusak.
Selain ditempatkan di kamar berukuran 1,5 meter persegi,
Kaki korban pemasungan ini dirantai menggunakan besi agar tidak bisa melarikan diri.
Korban menjadi depresi setelah keinginannya melanjutkan sekolah tidak terkabul.
Keterbatasan ekonomi membuatnya tidak bisa melanjutkan pendidikan, tetapi malah menjadikannya pedagang.
Ya, mula-mulanya mau lanjutkan sekolah.
Ya berhubung ya keadaan saya kurang mampu gitu.
Jadi ditolak sama Bapak.
Tercatat hampir 7 tahun Uung menjalani pemasungan.
Meski tak tega, keluarga tidak memiliki pilihan selain memasungnya.
Keluarga hanya bisa berharap pemerintah setempat dapat membantu pengobatan anaknya.
Deden Rahadian, Tasikmalaya.